Rasakan otot-otot yang menopang di tubuh Ibu.
Jangan dulu ya, Pak.
Ibu masih dalam penanganan intensif.
Kalau Bu Andin sudah boleh dijenguk.
Pasti Bapak orang pertama yang kami beritahu.
Terima kasih ya.
Sama sama. Saya permisi ya, Pak.
Angkatlah penyakit istri saya.
Sembuhkanlah ia dari penyakitnya.
Hanya Engkaulah yang dapat menyembuhkan ya Allah.
Saya sangat membutuhkan istri saya.
Saya tidak bisa melakukan apa pun itu semuanya dengan kesendirian.
Masih butuh sosok mamanya untuk berkembang.
Dengarkanlah doa saya ya Allah.
Oke, dah sekarang kamu istirahat.
Istirahat ya. Kalau kamu butuh apa.
Apa? Langsung.
Papa gitu ya.
saya selalu mengingati
Tapi Papa.
untuk k dx
Tolong jangan diumpetin lagi, kasih tahu aku ya.
Iya, nanti papa langsung kasih tahu kamu.
Mama udah nungguin kasihan.
Ya, Papa boleh ke kamar.
Selamat istirahat.
Makasih, Pak.
Ini Abi dari tadi nelpon ngapain sih?
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu jangan khawatir.
Untuk masalah media dan Zanaya biar aku yang ngurus.
Apa sih maksudnya hubungannya sama gue apa coba?
Abi salah kirim kali ya?
Tapi gue penasaran apa sih?
Jadi sebenarnya udah bocorin ini ke media.
Itu juga playing victim.
Ya mungkin ini karma lo juga kali, Sa.
Karena lo selama ini udah nyakitin Mbak Andin.
Saya tadi mengurungkan niat saya buat nanyain ke Elsa masalah berita yang kita lihat.
Sepertinya situasinya nggak tepat.
Ya itu juga sih.
Sebagai orang yang terdekat pasti kita coba untuk nutup nutupin lah.
Sangat disayangkan sih zaman sekarang berita terlalu mudah terblow up.
Padahal belum tentu berita itu benar.
Satu hal yang aku takutin.
Kalaupun seandainya nanti dia akan tahu.
Mudah-mudahan mentalnya nggak kena.
Gak dimasukin ke hati lah.
Kamu sangat mengkhawatirkan Elsa ya, Noh?
Ya bukan hanya itu.
Kamu sendiri tahu kan apa yang terjadi di rumah sakit kemarin.
Dia mau coba bunuh diri.
Itu aja udah bikin miris kan.
Ya, saya bersyukur banget.
Untungnya kamu dan Abimana langsung datang.
Kalau enggak, saya nggak tahu dia apa yang terjadi sama Elsa.
Maharatu dan Moluka itu kompetitor kan?
Mereka.
dari rasa sedih
Merasa nyaman.
Dekat hamba ya Allah.
Ram, kalau ngantuk.
Tidurnya duduk.
Ya Allah.
Besok.
kuatkanlah diriku ya ya allah

Kalau.

Semoga kamu gak mimpi buruk ya.
Biasanya kan kalau kamu tidur.
Saya selalu pegangin tangan kamu.
Kadang kamu juga selalu melukin saya.
Saya itu hari ini pengen beli.
Hadiah buat Rena.
Karena kan dia peringkat satu.
Paling habis ini.
Saya langsung pergi untuk cari hadiah dulu buat Rena ya.
Saya izin pergi sebentar ya.
Saya janji saya gak lama kok.
Nanti kalau udah selesai beli hadiah.
Saya ntar ke sini lagi.
Buat temenin kamu ya.
Jangan kangen ya.
Saya yang kangen sebenarnya.
Saya pergi sebentar ya.
Ada Bram yang jagain kamu di sini.
Kenapa mereka seperti berantem?
Semuanya makin mengkerucut, Bi.
Dugaan gue gak pernah meleset.
Kalau lo adalah pemilik Moluka kan?
Dia pikir gue takut.
Dia yang salah harusnya.
dia yang salah harus berhenti
dia yang hancur
Bermasalah ya?
Melihat saya bersitegang.
Ren, kenapa sih kamu harus antar mama belanja kayak gini?
Mama bisa kok belanja sendirian.
Lagian aku juga gak keberatan.
Ya kamu gak keberatan.
Mama yang keberatan.
Loh, kok mama sih yang jadi keberatan?
Ya, Mama tahu kan kamu itu lagi banyak pekerjaan kamu di kantor.
Terus Mama tahu juga Bu Andin itu masih di rumah sakit kan?
Daripada kamu nganterin mama belanja kayak gini.
Lebih baik kamu gunakan waktu kamu yang produktif.
Ya gak apa-apa lah, Ma.
Aku juga kan anak mama.
Jadi aku juga harus sisihin waktu buat mama dong.
Aku harus tanggung jawab, anterin mama, jagain mama.
Iya, tapi pekerjaan kamu itu, Ren, lebih penting dan lebih urgent.
Ma, sesibuk-sibuknya aku juga wajib dong menyisihkan waktu aku buat bareng sama mama.
Lagian hujan kayak gini aku makin gak tega lah.
Ninggalin mama, berangkat sendirian buat belanja.
Makasih ya, Ren. Kamu memang anak mama yang paling baik.
Ren, itu parkirnya di depan aja pas pintu gitu.
Biar nanti Mama gampang bawa belanjaannya, terus juga nggak kehujanan.
Oke, yaudah aku cari parkiran dulu ya.
Kamu masih mau membantu Elsa.
Lagian kan ya, walaupun rumah tangga kita harus berakhir dengan perceraian.
Tapi kan bukan berarti kita harus jadi musuh kan.
Aku juga mau ngucapin makasih sama kamu.
Karena udah mau luangin banyak waktu kamu buat kita.
Dan lebih bijaksana, No.
Ya, kalau bicara soal masa lalu.
Ditutup bukunya mama.
Gak ada salahnya kalau hubungan baik ini tetap.
Bisa sebagai teman.
Memang cuma waktu yang bisa menyembuhkan luka, menyembuhkan emosi, meredam semuanya.
Yaudah, kalau kamu udah siap kita jalan sekarang.
Titip Elsa.
Ke rumah sakit juga ya.
Kamu siap siap dulu.
Aduh, ya ampun deh.
Aduh, tangan kamu nih, Ren. Luka gini.
Enggak, Mama nggak apa-apa. Kamu ini luka nih. Mama obatin ya.
Gak usah, Ma. Ini.
Dikit doang kok.
Kenapa sih tuh orang ngebut-ngebut bukan jalan raya juga?
Udah, udah. Yang penting kita gak apa-apa.
Sini aku bantu.
Ya. Nggak apa-apa kamu tangannya, Ren.
Ren.
Mama hati-hati. Biar.
Tapi padahal kan gak usah, Ma. Kan lukanya juga gak parah.
Gak apa-apa, kamu kasih dulu ini. Takut kenapa-napa itu lukanya.
Ya udah, sini aku pegangin.
Mobil itu sepertinya sengaja.
Sasarannya tepat ke saya.
Karena salah satu indikasinya adalah mobil itu tanpa plat nomor.
Tentu itu upaya untuk menghindari terlacak.
Kamu bengong aja, ada apa?
Gak kenapa-napa, Ma.
Yaudah kalau gitu sekarang aku anterin mama pulang ya.
Setelah itu aku mau ketemu sama Pak Alma.
Nggak tahu deh, Pak Al sekarang lagi ada di rumah sakit atau di rumahnya.
Pokoknya sekarang aku anterin dulu mama pulang ya.
Ini hari libur loh, Ren. Kok masih kerja aja?
Ya gimana ma, tetap tugas aku.
Yuk, aku antar sini. Iya.
Udah, kamu gak apa-apa.
Gak apa-apa, sini aku bukain.
Lagi hijaunya dikit lagi.
Oh, itu belum. Udah.
Apa itu?
Rainbownya sekel ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Main apa sih ini?
Mana? Eh, juga tuh.
sini salim dulu
Dia kayak ngeliat kantongnya. Oh.
Iya. Papa beliinnya double kok. Ada buat adik sama buat kakak Rena.
Aduh, beli kue ya.
Itu apa, Pa?
Ini kue coklat untuk Rena karena Rena udah jadi juara satu.
kau beli kulkas dulu ya
Lagi, Itu tuh, coba dideketin warnanya. Oh, iya.
Jangan sampai kotor-kotor ya.
Kantor itu bagus.
Karena kan belajar warna tuh penting.
Ntar tinggal dicuci ya tangannya ya.
Apa itu AA?
Maaf Pak, sekarang posisi Bapak di mana?
Saya mau update mengenai penyelidikan saya dan Riza.
Ke rumah aja, Ren.
Saya barusan sampai di Pondok Pelita.
Ayo, ayo kita bersih-bersih dulu yuk.
Ayo, ayo, bersih-bersih dulu sama.
Apa namanya?
Habis ini bersih-bersih ya.
5 menit lagi ya.
5 menit lagi.
Ini hasil tes lab Ibu Sarah ya.
Kadar enzim hati Ibu cukup tinggi, sementara trombositnya sangat rendah.
Ya, jadi gimana kondisinya istri saya dengan hasil itu?
Dari hasil tes terakhir kemarin menunjukkan bahwa kondisi Ibu Sarah sudah masuk tahap cukup kritis.

Untuk segera menjalani.
Saya harus mengikuti semua prosedurnya.
Iya, Ibu, harus segera karena pembuluh darahnya mengalami pembengkakan abnormal atau varises.
Jika tidak dihentikan, varises esofagus ini bisa pecah ataupun bocor sehingga mengalami pendarahan. Pasien dengan kerusakan hati itu memang sangat rentan.
Kondisi ini hanya salah satu komplikasi dari kerusakan hati, Bu. Dan kerusakan hati ini sendiri yang bisa menyebabkan kematian.
Satu dirasain, gerakin.
Rasakan otot-otot yang menopang di tubuh Ibu. Ayo, Bu. Iya. Ayo, Bu, Ibu bisa. Semangat. Satu, dua, tiga. Alhamdulillah. Ayo, Bu. Yuk. Betul-betul rasa.
Pasti bisa, Bu. Udah bagus tuh pergerakan.
Kamu bisa kerja nggak sih?
Fajar nggak bisa kamu cari.
Luki berhasil lolos.
Ada nggak sih tugas yang saya kasih ke kamu bisa kamu kerjain dengan benar?
Percuma saya mempekerjakan kamu.
Bayar kamu kalau semuanya nggak bisa kamu kerjain.
Gak ada hasilnya.
Gak ada hasilnya.
Pertama Zanaya datang untuk menentang saya.
Terus Elsa nggak bisa dihubungin.
Sekarang supir truk itu malah menghilang.
Alhamdulillah ya, terapinya selesai. Rasanya udah gak sabar ngeliat kamu kayak dulu lagi. Maksudnya?
Ya sembuh terus bisa kayak sedia kala. Oh, makasih ya buat supportnya. Sama-sama.
Ada baiknya kamu angkat, siapa tahu ada yang penting. Aku tunggu.
Ya. Ya, aku angkat sebentar ya.
Kita harus ketemu.
Maaf ya, Bi, saya lagi nggak fokus.
Kasih aku waktu.
Tolong kasih aku kesempatan, Sa.
Nanti aku share lokasi.
Gara-gara itu gue jadi dituduh.
Ngerebut kerjaan orang.
Padahal sama sekali nggak ada niat.
Buat ngambil rezeki orang.
Dan Abi harus tahu ini.
Udah telepon.
Kamu gak apa-apa?
Aku mau ketemu sama Abimana.
Kalau dilihat dari kondisi.
Aku sekarang harus.
Aku ada yang nemenin sih, Ma.
Kamu mau aku temenin?
Ya udah, aku temenin ya.
Ada yang mau mama bicarakan sama kamu.
Jadi ada tadi mama baca berita.
Quite viral.
serta sama henry
Berinisial EA.
Tadi waktu beliin coklatnya Rena, aku ketemu sama Abimana di cafe.
Dia sama Zanaya, brand ambasadornya Molucca.
Aku ngeliat dia di situ lagi berantem.
Ya makin jelas sih sebenarnya.
Dugaan kalau Abimana ada di balik Moluka selama ini memang semakin mengerucut.
Wow, rencana apa lagi yang dia bikin ya?
Menawari Elsa jadi brand ambassador Molucca.
Kamu cek Elsa aja tanya, make sure.
Aku penasaran soalnya.